Ya Allah, aku harus bagaimana ini ya Allah?
Tolong aku ya Allah.
Ayahanda tidak apa-apa.
Apakah ayahanda terluka?
Ayahanda kehilangan tenaga.
Kian Santang harus berhadapan dengan Nyi Rompang.
Wah.
Serangannya.

Aku harus bagaimana ini ya Allah?
Tolong aku ya Allah.
Aku hanya seorang cacing.
Aku akan membantumu.
Pulang ke tanah Jawa.
Seekor cacing tidak bisa terbang.
Tidak bisa berenang.
Tapi dia bisa menembus.
Tanah yang dalam.
Apa kabar Kian Santang?
Akhirnya kita bertemu.
Kenapa engkau menginjakku?
Kalau jalan hati-hati.
Aku tidak bermaksud untuk menginjakmu.
Bersikaplah belas kasih kepada.
Semua makhluk ciptaan Allah.
Niscaya Allah akan mengasihimu.
Dan Allah akan mengabulkan doa-doamu.
Terima kasih, Cacing.
kemana anak itu
Kenapa tidak muncul-muncul juga dari dalam tanah?
Ada lawan yang lebih penting.
Dan mudah dikalahkan.
Ada di hadapanku.
Kau harus mati, Siliwangi.
Ayahanda, kami permisi.
Hadapi aku dulu, Nyai.
Kalian semua mau menyerahkan nyawa?
Tenaga kalian belum pulih.
Berani menahan aku? Hah?
Jika kamu ingin mencelakai ayahandaku.
Langkahi dulu mayatku.
Berarti kalian mencari mati.
Akan kulakukan sekarang.
Kalian tidak berguna.
Jangan kau sakiti mereka.
Tenaga dalamku terkunci.
Aku sama sekali tidak bisa menggunakan kanuragan.
Tapi aku tidak akan membiarkan orang-orang yang tidak bersalah.
Kasih.

Siliwangi. Sekarang.
Berdaya kalau sudah.
Tuhan. Baiklah. Hari ini kau harus mati.
Alhamdulillah, Paman. Aku baik-baik saja. Terima kasih, Paman. Paman sudah menyelamatkanku.
Sama-sama, Kian Santang. Paman, sekarang aku harus kembali lagi karena aku harus menolong.
Ayahanda dan kakak-kakakku. Aku khawatir takut terjadi yang buruk kepada mereka. Baiklah, Kian Santang.
Semoga kita bisa bertemu kembali. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekali lagi terima kasih banyak, Paman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.